Selama ini, wisatawan yang berkunjung ke Lampung hanya mengenal Taman Nasional Way Kambas dan Taman Wisata Lembah Hijau sebagai tempat berwisata.
Namun saat ini Anda yang berkunjung ke Bandar Lampung dapat berwisata keluarga di Puncak Mas.
Lokasi wisata yang berada di puncak perbukitan ini menawarkan berbagai fasilitas untuk bersuah foto.
Selama masa liburan ini, pengunjung Puncak Mas mencapai 5.000 orang setiap harinya.
Tempat wisata ini bernama Puncak Mas Lampung.
Diberi nama Puncak Mas karena lokasinya berada di perbukitan Sukadanaham, Tanjung Karang Barat, Bandar Lampung.
Lembah Hijau berdiri sejak awal tahun yang lalu.
Di tempat ini, pengunjung disediakan berbagai fasilitas dan sarana untuk bersuah foto.
Selain itu, pihak pengelola juga menyediakan fasilitas.
Rekreasi keluarga, mulai dari area bermain anak-anak hingga sepeda gantung.
Di Puncak Mas, pengunjung dapat melihat keindahan kota Bandar Lampung dari rumah-rumah pohon yang disediakan.
Terdapat di ketinggian 304 meter dari permukaan laut, dari Puncak Mas juga dapat terlihat keindahan pesisir Lampung.
Ya, rumah pohonnya bagus aja pemandangannya gitu kan.
Bisa lihat kota, terus udaranya juga sejuk di sini.
Terus kalau tingginya?
Bikin takut nggak?
Iya, bikin deg-degan.
Aduh, nggak usah dong.
bikin deg degan kenapa belum pernah naik yang tinggi tinggi atau gimana
Iya, emang fobia tinggi sih sebenarnya, takut tinggi.
Untuk kenyamanan pengunjung, pihak pengelola juga menyediakan kafe dan tempat makan.
Saat ini, pengelola juga menyediakan musyola di atas pohon yang merupakan pertama di Indonesia.
Mungkin sangat berbeda dari tempat yang lain.
Kita berada di ketinggian.

Ini yang membuat kita bisa melihat seluruh kota Bandar Lampung.
Sampai ke Panjang, sampai ke Lampung Timur, bisa ke Metro.
Dari ketinggian ini kita bisa melihat seluruh yang ada di daerah bawah di Kota Bandar Lampung.
Hampir semua wahana disukai oleh pengunjung.
Terutama musola.
Mungkin pertama di Indonesia.
Bahkan saat tahun baru, pengunjungnya mencapai 15.000 orang dalam sehari.
Untuk masuk ke Puncak Mas, pengunjung hanya membayar tiket masuk sebesar Rp20.000 per orang.